Ratusan warga kurang mampu dan yang kesulitan mengakses layanan kesehatan di Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Mendapatkan pelayanan pengobatan gratis dan sembako dari Yayasan CT Arsa Foundation.
Sebagai bentuk kepedulian dari Transkop terhadap masyarakat Kupang.
Dengan semangat memutus mata rantai kemiskinan, CT Arsa berjuang membantu masyarakat kecil.
Terutama di wilayah terpencil di bidang pendidikan dan juga kesehatan.
CT Arsa adalah yayasan nirlaba yang terafiliasi dengan CNN Indonesia di bawah naungan CT Corp.
Wajah-wajah berbinar penuh antusiasme ini dengan sabar menunggu giliran mendaftarkan diri.
Untuk mendapat pelayanan kesehatan gratis di Kompleks Gereja Bahtera Hayat.
Di Kelurahan Alak, Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Bayi, anak-anak, dan warga lanjut usia ini segera mendapat pengobatan.
Mereka adalah warga pinggiran yang menggantungkan hidup pada usaha memungut barang bekas.
Seperti plastik dan karton sebagai sumber penghasilan.
Kondisi serba terbatas itu membuat mereka sangat antusias mendapat pengobatan gratis oleh CT Arsa.
Setelah melaksanakan kebaktian pada hari Minggu.
Sonya, yang membawa dua anaknya yang menderita gatal-gatal parah di sekujur tubuh dan telapak tangan,
Terlihat serius mendengar saran dokter.
Anak tadi skabies, jadi gatal-gatal di sela jari, malam hari gatal. Itu.
hari selajari malam hari gatal
Akibat flu biasa.
Kutu. Kutu di biasa.
Tempat tidur, handuk.
Artinya itu karena lingkungan.
Lingkungan di rumah.
Yang tidak.
Itu sarannya apa, Bu Dokter?
Sarannya bisa cuci sprei, jemur kasur sama handuk.
Spray sama handuk dicuci di air panas, kayak direbus gitu.
Terus kasurnya dijemur.
Serangan gatal ini membuat kulit sekujur tubuh dua anak perempuan ini terinfeksi.
Bahkan kulit di telapak tangan dan sela jarinya memerah serta terkelupas.
Badan semua, dari badan, kaki, tangan. Ini.
Gatal. Kalau saya makan garam, dong rasa enak.
Pengobatan gratis yang merupakan hasil kolaborasi dengan Urkes Polresta Kupang Kota.
Dan Biddokkes Polda NTT ini pun melayani vaksinasi COVID-19.
Sejumlah warga bahkan baru disuntik vaksin dosis kedua seperti yang dilakukan Z Mau ini.
Kesibukan bekerja membuatnya tidak punya waktu untuk mendatangi gerai vaksin.
Hingga melewati waktu ideal penerimaan vaksin dosis kedua.
Sudah berapa lama dari vaksin pertama?
Dari bulan April.
Karena kita kan kerja tukang jadi.
Pengobatan gratis kali ini memang menyasar komunitas pemulung.
Yang sangat membutuhkan uluran tangan setelah didera dampak pandemi.
Kondisi ini semakin berat bagi kelompok lansia yang masih harus bekerja memulung demi menyambung hidup.
Ia mengeluh sakit maag kronis yang terus menyiksa, terlebih jika obat andalannya habis.
Dan tidak punya uang untuk membelinya lagi.
Biasanya karena.
Kena lambung itu berapa lama?
Ya, kenapa tidak bisa kasih anti sini?
Meski datang dengan berbagai keluhan sakit,
Wajah mereka berseri kembali setelah berkonsultasi dan mendapat obat gratis.
Ekspresi penuh syukur ini terpancar juga dari wajah Oma Silviani Tapatap.
Setelah menerima obat untuk menyembuhkan sakit mah dan asam urat yang dideritanya.
Nampak karena gerak.
Tuhan memutus datang ke sini, kotong dapat obat gratis.
Selain mengadakan kegiatan pengobatan gratis,
Bakti Sosial CT Arsa yang berkolaborasi dengan Polres Kupang Kota.
Juga membagikan bingkisan sembako.
Bingkisan berisi beras 5 kg dan bahan pokok lain ini diserahkan langsung ke rumah para pemulung.
Uluran tangan kasih ini disambut dengan sukacita karena dapat meringankan biaya hidup mereka.
Semangat berbagi dalam bakti sosial CT Arsa ini pun menjadi pelecut kebangkitan kepedulian sosial.
Yang harus menjadi semangat bersama.
Kita melakukan kegiatan secara kolaborasi.
Dari Polresta Kupang Kota dengan Siti Arsa.
Dalam rangka memberikan perhatian bagi masyarakat.
Yang pertama terkait dengan pelayanan kesehatan.
Yang kedua, pelaksanaan vaksinasi.
Dan yang ketiga, kita juga memberikan bantuan sembako.
Selviana, ibu lima anak yang dikunjungi GM CT Arsa dan Kepala Polresta Kupang Kota,
Adalah salah satu dari 72 keluarga yang mendapat bingkisan sembako.
Senang karena sudah datang berkunjung dengan kami, datang melihat.
Kami mengucapkan terima kasih banyak.
Aksi sosial CT Arsa yang mengambil jalan lugas memotong mata rantai kemiskinan.
Bagi warga di pelosok negeri ini menjadi semangat yang mendorong CT Arsa.
Terus bergerak maju membantu masyarakat kecil agar bisa menggapai harapan hari esok yang gemilang.
Melalui pendidikan dan kesehatan.
Saya kali ini melakukan kegiatan di NTT.
Kebetulan Cita Rasa punya visi memutus mata rantai kemiskinan.
Melalui pendidikan yang berkualitas dan kesehatan yang optimal.
Saat ini juga kami kerjasama atau kolaborasi dengan pihak kepolisian.
Khususnya Polresta Kupang melakukan kegiatan kesehatan.
Baik vaksinasi, baik kesehatan umum, dan pembagian sembako ke.
Keluarga yang memang membutuhkan.
Bukan hanya di Kota Kupang, CT Arsa pun melakukan baksos kesehatan.
Dan pembagian sembako bagi warga Lelogama dan Nunuana, Kabupaten Kupang.
Yang didukung oleh tim medis 5 dokter umum, 12 dokter vaksin, dan 14 paramedis.
Di dua tempat binaan CT Arsa ini, 316 warga menikmati layanan kesehatan dan paket sembako.
Serta gerakan minum susu satu kali sehari bagi anak-anak.